Menko Polhukam Mahfud MD mengungkapkan ada dua alternatif tanggal pendaftaran Capres dan juga Cawapres di Pilpres 2024.
Yang saat ini dibahas antara KPU selaku penyelenggara pemilu dan juga pemerintah.
Dalam forum diskusi pemilu yang diselenggarakan Kemenko Polhukam pada Rabu,
Mahfud mengungkapkan diskusi terakhir di KPU ada dua opsi pendaftaran capres dan cawapres.
Opsi pertama adalah pendaftaran dibuka pada tanggal 10 hingga 16 Oktober mendatang.
Sementara di opsi kedua, pendaftaran diselenggarakan pada 18 hingga 24 Oktober 2017.
Mahfud menyebut perubahan jadwal pendaftaran capres dan juga cawapres tersebut.
Tidak mengubah jadwal pencoblosan yang tetap akan dilakukan pada 14 Februari 2024 mendatang.
Sebelumnya dalam dialog di program Newsroom pada Sabtu lalu,
Komisioner KPU Idam Holik menyebut perubahan jadwal pendaftaran Capres dan juga Cawapres.
Dilakukan akibat penyesuaian ketentuan yang berlaku pada pasal 276 ayat 1 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2020.
Aturan tersebut mengatur penetapan pasangan capres dan juga cawapres 15 hari sebelum masa kampanye dimulai.
Idam menyebut ketentuan sebelumnya mengatur penetapan capres dan cawapres dilakukan 3 hari.
Sebelum masa kampanye dimulai.
Atas dasar itulah KPU mengusulkan pendaftaran dilakukan pada 10 sampai dengan 16 Oktober.
Idam menampik perubahan jadwal tersebut tidak diketahui oleh partai politik peserta pemilu.
Karena perubahan ini akibat Perpu yang diterbitkan pemerintah pada 12 Desember 2020.
Sehingga partai politik seharusnya sudah tahu akibat dari ketentuan tersebut. KPU tidak pernah memajukan jadwal pendaftaran bakal pasangan calon presiden dan wakil presiden, tetapi
KPU menyesuaikan dengan norma atau ketentuan yang berlaku di dalam undang undang pemilu.
Dalam hal ini pasal 276 ayat 1 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2002.
Jadi KPU harus menyesuaikan dengan ketentuan yang terdapat di dalam pasal 276 ayat 1 tersebut.
Yang di mana dalam ketentuan tersebut penetapan pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Itu 15 hari sebelum masa kampanye dimulai.
Hal ini memang ada perbedaan dengan norma yang sebelumnya.
Itulah kenapa pada akhirnya kami dalam lampiran 1 ya mengusulkan.
Lampiran 1 rancangan PKPU tentang pendaftaran presiden dan wakil presiden.
Itu mengusulkan agar tanggal 10 sampai dengan tanggal 16 Oktober 2025.
Adalah masa pendaftaran bakal pasangan calon presiden dan wakil presiden oleh partai politik.
Ataupun gabungan partai.
Menko Polhukam Mahfud MD menyebut kini terdapat dua opsi jadwal pendaftaran Capres-Cawapres.
Di KPU yang saat ini tengah dibahas bersama dengan pemerintah.
Opsi pertama adalah memajukan mulai tanggal 10 hingga 16 Oktober.
Sementara opsi kedua adalah tanggal 19 hingga 24 Oktober.
Dan kedua opsi memiliki durasi kurang lebih sama, yaitu satu minggu.
Dengan klaim mampu meredakan ketegangan politik lebih cepat.
Lalu benarkah alasan tersebut menjadi masuk akal?
Kala tahapan pemilu sudah berjalan.
Bagaimana juga publik bisa memaknai ajuan perubahan ini?
Dan untuk menganalisanya sudah bersama kami di studio.
Direktur Eksekutif Lingkar Madani Indonesia, Ray Rangkuti.
Selamat malam, Assalamualaikum Bang Rey, apa kabar?
Alhamdulillah dalam kabar baik.
Jadi bagaimana kita bisa menafsirkan mengapa kemudian mendadak satu bulan sebelum
Jadwal awal di 16 ternyata diajukan akan dimajukan kurang lebih seminggu di tanggal 10 begitu, Bang.
Kalau kita dengar tadi penjelasan.
Komisioner KPU ini kan sebenarnya perubahan diakibatkan adanya perpu.
Yang perpunya dikeluarkan sebetulnya boleh sebut beberapa bulan yang lalu.
Jadi memang agak menimbulkan pertanyaan.
Jadwal sepenting ini kok dibahas malah di ujung gitu loh kira kira itu.
Bukannya dibahas, katakanlah kalau misalnya perpunya keluar Februari Maret dua ribu.
Kan bisa didiskusikan di pertengahan tahun 2022 gitu.
Sehingga kita udah fix ya punya jadwal.
Bulan katakanlah sebelum tahapan jadwal pertama itu dilakukan.
Kalau kemudian ada klaim untuk kemudian mengenal calon lebih lama, proses kampanye lebih lama.
Kalau argumen argumen soal dimajukan itu sih menurut saya bagus semua dan saya juga setuju.
Kalau lebih cepat dimajukan, kenapa gitu?
Karena kalau katakanlah misalnya kita ambil tanggal 10.
Oktober dimulai pendaftaran.
Artinya 25 hari lah dari sekarang kan.
Tinggal kita punya 25 hari.
Dan di 25 hari ini nggak ada lagi substansi juga.
Ya kan, pasangan pasangan calon presiden ini hanya main gimmick gimmick semua gitu loh.
Ketemu ini, ketemu itu, nyebutin nama ini, nyebutin nama ini, posting ini, posting itu gitu.
Gak ada isinya juga.
Pun sebetulnya kalau kita lihat paling tidak dua capres selain Anies Baswedan ini belum menentukan.
Itu kan yang ditunggu publik sebetulnya.
Makanya kan sekarang kalau kita lihat pemberitaannya adalah soal oh makan bersama, ya, posting ini, posting itu, ketemu ini, ketemu ini, relawan.
Nggak ada juga.
Nah, makanya kalau kita percepat juga, kalau menurut saya sih bagus aja.
Jadi sehingga dengan begitu kita nggak lagi berbicara tentang gimmick gimmick kan.
Ketemu ini, ketemu itu.
Enggak, kita berbicara tentang visi misi.
Apa yang mau ditawarkan kepada masyarakat macam macam dan seterusnya gitu.
Makanya kalau ditanyakan argumennya sih banyak.
Dan argumennya itu menurut saya banyak.
Sebenarnya yang jadi masalah ini loh kok baru sekarang mau dibahas gitu.
Oke, tapi kemudian banyak yang mengaitkan siapa yang sebetulnya diuntungkan?
Ketika masih pada tanggal
19.
sembilan belas begitu hingga tanggal dua puluh empat
Dan siapa yang sebenarnya diuntungkan ketika tanggal 10 hingga tanggal 16?
Ya sebetulnya kalau menurut saya sih yang diuntungkan itu ya kan pemerintah mengusulkan kan secepatnya.
Ya mereka lah yang diuntungkan salah satunya kan.
Karena kepentingan pemerintah itu kan ya itu tadi, ini udah banyak apa namanya heboh hebohnya gitu ya.
Mereka ingin cepat aja supaya nggak terlalu banyak heboh macam macam gitu.
Untuk kepentingan tidak heboh-heboh itu ya pemerintah yang diuntungkan gitu.
Tapi pada tingkat tertentu agar kita masuk ke subtansi pemilu, nggak lagi main di gimmick macam macam itu.
Ya memang ya seluruh masyarakat bisa diuntungkan oleh keputusan untuk memajukan jadwal pemilu ini. Gitu.
Kalau kita bicara paling tidak dalam kepentingan tiga capres hari ini.
Saya tidak menyebut tiga pasang karena yang dua belum menentukan begitu.
Akankah kemudian akan berdampak?
Siapa yang kemudian diuntungkan pada awal 10?
Atau 19?
Kalau dipercepat justru keduanya menurut saya agak dirugikan.
Ya bukan diuntungkan nih.
Karena dengan begitu mereka akan kesulitan untuk memastikan siapa calon bakal wakil presiden yang akan mereka usung.
Karena elektabilitasnya kan terus naik.
Kan mereka harus menghitung ini dulu.
Nah, dengan ada waktu seminggu artinya ada kemungkinan bagi mereka untuk mengevaluasi di akhir seminggu itu.
Untuk memastikan siapa kira kira yang cocok menjadi calon wakil presiden di antara mereka gitu.
Nah, tapi dengan dipercepat, waktu untuk menilainya juga harus dipercepat gitu.
Nah, kalau dilihat dari situ ya kedua-duanya agak rugi nih.
Karena memang kelihatan di dua pasangan, di dua calon ini ya sangat memperhitungkan betul hitungan last minute itu gitu.
Ya karena memang masih agak kesulitan untuk menentukan siapa bakal calon wakil presiden yang mereka gandeng bersama sama.
Oke, kalau menggunakan logika soal elektabilitas begitu ya.
Mana yang kemudian lebih menguntungkan?
Apakah dengan waktu yang sempit itu bisa lebih meningkatkan elektabilitas?
Atau waktu yang panjang itu malah sebetulnya lebih meningkatkan atau jangan-jangan itu malah menurunkan?
Waktu panjang itu sebetulnya jauh lebih efektif.
Nah, makanya kita juga menyayangkan kenapa hanya 75 hari.
Tapi kan dengan ini kan mestinya dirubah ya.
Jadwal tahapan kampanye gitu ya.
Nah, kenapa penting panjang?

Karena kalau kita lihat trennya sekarang, pemilih itu hanya mau memilih kalau ia kenal. Gitu.
Jadi semakin lama waktu untuk memperkenalkan calon calon ini ya semakin potensial mereka meraup suara gitu.
Nah, jadi semakin dipersempit ya semakin potensial juga mereka kehilangan suara gitu.
Sebab alasan paling utama di pemilih kita sekarang ini memilih ya bukan hanya untuk presiden, untuk caleg dan juga untuk kepala daerah.
Itu mereka kenal gitu. Itu.
Jadi kalau mereka nggak kenal ya mereka nggak akan pilih.
Jadi menurut Anda semakin panjang seharusnya semakin.
Nah, dalam konteks ini tentu saja misalnya Ganjar diuntungkan.
Kalau dia makin panjang artinya waktu bagi Ganjar makin panjang untuk memperkenalkan diri kepada masyarakat.
Jadi yang masalah di Pak Prabowo itu adalah meningkatkan elektabilitas.
Bukan meningkatkan keterkenalan.
Nah, kalau Pak Ganjar dengan Anies itu ya memperkenalkan keterkenalan mereka.
Jadi waktu panjang bagi mereka justru jauh lebih baik.
Oke, Bang Rey, saya masuk ke soal menunggu keputusan MK soal batas minimum usia capres-capres.
Paling tidak di Senin kemarin kemudian Ketua MK Anwar Usman sudah mengkode begitu ya.
Publik menafsirkan ini kode bahwa pemimpin muda itu bisa berjaya pada masanya begitu.
Nah, apakah kemudian kita bisa mengkaitkan bahwa ketika dipercepat ini sebetulnya juga akan merugikan siapa pun calon.
Ataupun siapa pun pihak yang menunggu sebetulnya hasil ini cepat keluar.
Yang kelihatan sangat berkepentingan dengan putusan ini kan adalah Gerindra.
Karena mereka salah satu partai yang sudah mulai agak terbuka mengatakan Gibran adalah salah satu calon yang mereka pikirkan untuk bersama dengan Pak Prabowo gitu ya.
Nah, jadi kalau ia diumumkan di last minute, ya itu merugikan Gerindra karena mereka ingin memastikan siapa kira-kira calon wakil presiden yang bisa menggandeng Pak Prabowo.
Digandeng oleh Pak Prabowo, semakin cepat ya tentu akan menguntungkan Gerindra gitu.
Jadi di sini sebetulnya menurut saya yang paling berkepentingan dengan putusan ini.
Ini yang pertama adalah soal Gerindra, yang kedua adalah PDI Perjuangan.
Karena mereka akan lihat juga kalau ternyata misalnya Gerindra menarik Gibran sebagai calon wakil presidennya, mungkin skenario yang dibangun sejak awal juga akan berubah seturut dengan Gerindra dijadikan sebagai wakil presiden.
Berarti jika maju akan menguntungkan PDIP, tapi di jadwal awal akan menguntungkan Gerindra begitu ya?
Bukan, kalau dipercepat akan menguntungkan Gerindra, kalau diperlambat pembacaan putusannya akan menguntungkan Ganjar.
bukan kalau dipercepat akan menguntungkan gerindra kalau diperlambat pembacaan keputusannya akan menguntungkan gerindra
bukan kalau dipercepat akan menguntungkan gerindra kalau diperlambat pembacaan keputusannya akan menguntungkan gerindra
Kan artinya Pak Prabowo hampir bisa dipastikan akan menggandeng Gibran.
Nah, tapi kalau diperlama, mau tidak mau dari sekarang Pak Prabowo sudah menyatakan siapa calon wakil presidennya, karena ini akan lama gitu.
Dengan sendirinya bisa kita katakan bukan Gibran.
kalau bukan gibran artinya potensi gibran untuk terus mendukung ganjar itu kuat gitu
Potensi Gibran untuk terus mendukung Ganjar itu kuat gitu loh.
Oke, jadi memang bisa kita petakan begitu ya Pak?
Tidak kepentingan dua partai besar untuk kemudian bersama dengan calonnya juga menentukan di tanggal-tanggal itu.
Kemudian yang juga menarik adalah beberapa waktu terakhir akhirnya ajuannya bukan hanya soal batas minimal.
Tapi juga batas maksimal 70 tahun ini kemudian juga diuji begitu.
Nah, ini menurut Anda apakah kemudian akan berhubungan atau kedua gugatan akan bisa berjalan secara parsial begitu? Kalau di.
Itu kan dilihat dari tanggal masuknya.
Yang paling masuk duluan yang paling cepat diputuskan.
Pun aturannya sama begitu ya?
Ya, meskipun dalam pasal yang sama.
Ya tapi kapan, karena kan ada mekanisme tata cara bersidang di MK.
Jadi kalau ia masuk, ya ini didahulukan, berarti itu dibelakangkan, itu satunya.
Tapi bisa saja kemudian mk memutuskan bahwa ini saling terkait, misalnya begitu.
Lalu keduanya dibahas.
Tapi kalau keduanya dibahas artinya makin panjang ini baru diputuskan.
Kalau sekarang kan kita tinggal menunggu putusan putusan soal batas minimal kan.
Tapi kalau ia digabungkan dengan batas maksimalnya, bisa artinya batas yang minimal ini nunggu dulu.
Proses pemeriksaan terkait dengan administrasi pengajuan soal batas maksimal kan gitu.
Artinya makin panjang, bisa diprediksi mungkin justru setelah pengajuan calon presiden wakil presiden, putusan ini akan dikeluarkan oleh MK.
Mana yang paling mungkin untuk mendekati soal apakah berjalan parsial atau kemudian saling menunggu tadi kalau Anda sebutkan?
Mungkin kalau kita lihat dari mekanisme sidangnya.
Ya kayaknya bukan disatukan itu dipisah.
Karena memang itu dua juga hal yang berbeda.
Pun ada yang menyebutkan itu untuk mengganjal Prabowo Subianto begitu yang berumur.
Iya, tapi maksud saya ini juga dua mekanisme yang berbeda.
Satunya itu kan meminta supaya diturunkan.
Dari 45 ke.
Itu artinya pasalnya sudah ada, aturannya sudah ada, tinggal dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Pasal yang menyatakan batas maksimal 40 tahun, batas minimal 40 tahun.
Tapi kalau meminta supaya batas maksimal 70 tahun, nggak ada aturannya.
Jadi ini aturan di satu segi meminta Mahkamah Konstitusi mengkoreksi undang undang.
Tapi di bentuk yang lain adalah memerintahkan atau meminta Mahkamah Konstitusi membuat aturan gitu loh.
Jadi ini dua hal yang berbeda memang gitu.
Satu meminta supaya mengkoreksinya, satu meminta membuat aturannya.
Dan ini makin jauh sebetulnya dari kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Oke, jadi Anda melihat sebetulnya tidak bisa berjalan beriringan begitu ya.
Intinya tidak akan berjalan beriringan.
Dan juga mungkin soal batas minimal ini akan diumumkan pertama kali gitu.
Tinggal kita lihat dalam beberapa minggu ini.
Kalau ia diumumkan lebih cepat, ya tentu Gerindra akan diuntungkan.
Kalau ia diumumkan lebih lambat ya Ganjar yang akan diuntungkan gitu.
Oke, baik. Berarti apakah kemudian nanti kita bisa melihat sebagai publik tentunya menafsirkan.
Mana yang akan tanggal yang diputuskan itu akan menentukan sebetulnya siapa yang diuntungkan.
Dan siapa yang sedang bermain atau kemudian berkepentingan untuk di situ?
Yang paling penting itu jangan satu minggu sebelum pendaftaran ya.
Kita tinggal lihat ya, apakah pendaftarannya di tanggal 10 seperti skenario yang pertama.
Atau nanti akan kembali ke tanggal 16 seperti skenario yang kedua yang tetap gitu ya.
Jadi hitungan saya itu adalah kalau setelah satu minggu baru diumumkan.
Udah kerepotan nih. Artinya udah terbentuk siapa calon presiden wakil presidennya gitu.
Tapi kalau diumumkan sebelum satu minggu, entah itu tanggal 10.
Kalau memasalahkan tanggal 10 Oktober kan artinya tanggal 5 lah ya paling lambat diumumkan.
Putusan Mahkamah Konstitusi itu gitu.
Nah, itu artinya apa namanya itu Gerindra mungkin akan mengambil keuntungan lagi-lagi.
Kalau putusannya mengabulkan permohonan itu.
Atau jangan-jangan mungkin putusan MK yang akan
Lebih dahulu daripada kemudian ajuan tanggal 10 tadi.
Akan mana yang lebih mungkin?
Kalau dilihat dari jadwal persidangan, ini mestinya waktu waktu di mana MK sudah mengumumkan hasil dari apa namanya itu ya sidang ini gitu.
Ajuan batas minimum usia.
Mereka terima atau mereka tolak gitu. Mestinya minggu-minggu ini.
Oke, jadi
Artinya mungkin akhir September kita udah bisa tahu tuh.
Harusnya begitu ya.
Iya, kalau dilihat dari jadwal persidangan kan mereka udah.
Dan artinya cukup dekat begitu ya, paling tidak akhir September artinya mungkin ada 10 atau belasan hari menjelang pendaftaran.
Jika tanggal 10.
Jika tanggal 10 dilakukan. Mau dimajukan, mau dimundurkan.
Kalau dia di akhir September ini masih memungkinkan partai politik untuk melakukan sesuatu.
Dan mungkin akan berbeda lagi kemudian skema-skemanya.
Baik, baik. Kita akan lihat seperti apa. Terima kasih Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif 5 Indonesia telah bergabung bersama kami. Selamat malam.